Jauh sekali di sebuah kerajaan dekat Laut Timur.
Ada seorang pemimpin muda, Raja Ethan.
Raja Ethan dimahkotai pada usia yang sangat muda.
Tapi raja muda ini memiliki kualitas yang tidak dimiliki kebanyakan bangsawan.
Yang mulia, kau tidak bisa membereskan tempat tidurmu sendiri.
Ya, aku punya dua tangan yang berfungsi dan dua kaki yang berfungsi, bukan?
Seseorang harus selalu berjuang dalam pertempurannya sendiri.
Dan melakukan tugasnya sendiri bila memungkinkan.
Itu salah satu pelajaran penting yang dikotbahkan dan diikuti oleh raja muda kita.
Tapi yang tidak diketahui siapa pun adalah bahwa pada malam penobatannya.
Raja Ethan melihat sebuah mimpi.
Dan sejak saat itu, selama 3 malam berturut-turut.
Raja Ethan memimpikan naga yang sama setiap malam.
Dan pada pagi keempat, Raja Ethan memutuskan untuk memanggil penasihatnya.
Ini bukan hanya ancaman.
Bukan hanya mimpi.
Nenek moyang kita memperingatkanmu tentang malapetaka yang akan datang.
Ada sebuah legenda, Raja.
Lebih dari sebuah cerita yang tidak pernah kami anggap serius sampai sekarang.
Nelayan tertua di kerajaan kita berbicara tentang arus magis di masa lalu.
Yang akan membawanya jauh di bawah air ke istana Naga Agung.
Dia mengatakan bahwa yang agung.
Dan putrinya adalah naga dan sangat ramah.
Tapi beberapa tahun yang lalu, arus tiba-tiba hilang.
Nelayan punya teori yang mulia.
Dan sayangnya itu tidak bagus.
Aku percaya itu adalah naga merah yang mulia yang telah memperingatkanmu.
Saat aku bertemu yang agung, dia berbicara tentang musuhnya.
Dan bagaimana dia ingin menaklukkan Laut Timur?
Aku yakin naga merah akhirnya berhasil.
Bagaimana kita menghentikannya?
Hanya dia yang bisa, tapi aku yakin dia sudah tiada.
Dia adalah makhluk terindah yang pernah kutemui.
Kuat namun lembut dan baik hati.
Saat Putri Naga hidup, Istana Naga Agung tidak dapat dikalahkan.
Tapi jika naga merah telah naik ke tampuk kekuasaan untuk memanggil pasukannya.
Itu berarti Putri Naga sudah lama tiada.
Hanya dia yang bisa menghentikannya.
Selalu ada jalan.
Jika nenek moyangku memperingatkanku, maka ini bukanlah malapetaka.
Ini adalah pertempuran dan mereka ingin aku tetap siap.
Aku ingin semua informasi tentang naga merah ini.
Baca setiap buku, bicara dengan semua orang.
Dia pasti punya kelemahan.
Dan tuan nelayan, kau akan jadi pemanduku.
Kau akan membawaku ke arus magis.
Tapi yang mulia, jika arus magis hilang, maka kau tidak akan bisa bernapas di bawah air.
Serahkan itu padaku, Yang Mulia.
Aku tahu tentang ritual lama yang akan membangkitkan berkah leluhurmu.
Aku yakin mereka akan memberikan bantuan apa pun.
Jack bekerja siang dan malam.
Dan akhirnya menemukan kelemahan naga.
Tanduk leluhur disentuh oleh unicorn?
Jadi, itu dilakukan.
Setelah tanduk disiapkan.
Raja Ethan pergi bersama nelayan tua dan penasihatnya ke titik di mana arus magis pernah ada.
Kau sendirian dari sini, Yang Mulia.
Hanya kau yang memiliki berkah untuk bernapas di bawah air.
Kami percaya padamu.
Pemberkatan itu bekerja segera setelah dia melompat masuk.
Ethan disuruh berenang jauh sampai dia menemukan kumpulan kura-kura.
Nelayan tua memintaku untuk mengejar kumpulan kura-kura.
Karena lelah, Raja Ethan memegangi kaki kura-kura besar.
Dan yang mengejutkan, kura-kura itu membawanya langsung ke istana.
Wow, naga ini lebih terampil dari kita manusia.
Aku harus meminta beberapa.
Naga untuk membantu mendekorasi istanaku.
Pasti pasukan naga bersiap untuk perang.
Ethan menyadari bahwa tanduk leluhur tertarik pada sesuatu.
Tunggu, batunya bersinar.
Mungkin ini pertanda untuk aku ikuti.
Raja Ethan melihat ruangan kecil.
Saat dia berenang ke dalamnya.
Dia melihat peti besar berukir dengan tanda aneh di tengahnya.
Tunggu, ini sangat aneh.
Peti itu melayang dengan tanduk.
Dan tegak lurus.
Tunggu, ini mustahil.
Astaga, 50 tahun di dalam peti.
Setidaknya dia bisa memiliki peti yang lebih besar.
Untuk Putri Naga.
Oh, halo manusia kecil.
Oh, tentu saja aku mengenalmu.
Aku tahu bahwa orang yang akan melepaskanku adalah Raja Ethan muda.
Dia bisa mendengar pikiranku?
Apa? Tentu saja.
Ya, aku dapat mendengar pikiranmu.
Dan saat ini, aku ingin kau meluruskan pikiranmu dengan cepat.
Sehingga kau dapat mengetahui apa yang terjadi dengan cepat.
Kita tidak bertambah muda, kau tahu.
Oke, naga merah.
Aku bermimpi dia memanggil pasukan untuk menyerang kerajaanku.
Tapi dia memiliki batu naga.
Mengapa dia membutuhkan kerajaanmu sekarang?
Ya, batu naga adalah benda paling kuat bagi kita.
Aku tidak pernah melihatnya, tapi ayahku tahu tentang itu.
Kau lihat, aku dapat berubah bentuk jadi makhluk apa pun dan bertahan hidup di luar air.
Aku punya hubungan baik dengan leluhurmu.
Aku.
aku juga mengajari mereka banyak ritual dan seni bertanung

Aku pernah membawa ayahmu ke sini.

Naga Agung, kurasa. Memberitahunya tentang batu naga.

Ayahmu pria yang bermartabat dan dapat dipercaya.
Tapi naga merah cerdas.
Dia menyalahgunakan sihir untuk menyamarkan dirinya sebagai naga yang ramah.
Dan menipu ayahmu agar memberitahunya di mana batu naga.
Tidak, kau tidak akan pernah lolos dengan ini.
Kita harus mendapatkan batunya.
Naga Agung harus mendapatkan kembali kekuatannya.
Tidak, sesuatu tidak bertambah.
Tanduk itu untuk mengalahkan naga merah.
Kita tidak punya banyak waktu, Raja.
Putri Naga berenang dengan Raja Ethan di punggungnya.
Tempat ayahnya ditawan oleh naga merah.
Mereka melihat naga agung dalam sangkar.
Dan beraksi untuk membebaskannya.
Aku harus memberitahumu sesuatu, Putri.
Sesuatu yang seharusnya sudah kuberitahukan padamu sejak lama.
Tidak ada waktu, Ayah.
Apa yang terjadi di sini?
Dia harus bangkit untuk kekuatan sejatinya.
Bukan di mana batu naga berada.
Tapi siapa putriku?
Putri Naga adalah batu naga.
Semuanya menjadi jelas sekarang.
Jadi itu sebabnya naga merah ingin merebut kerajaanku.
Tanduk yang disentuh unicorn adalah satu-satunya benda.
Yang bisa membuka peti Putri Naga.
Tanduk itu seharusnya tidak pernah mengalahkan naga merah.
Itu seharusnya membawaku padanya.
Saat Putri Naga hidup, Istana Naga Agung tidak dapat dikalahkan.
Hanya dia yang bisa mengalahkan naga merah.
Dan penuhi takdirmu.
Aku akan merebut dunia.
Dan tidak ada yang bisa menghentikanku.
Selama aku masih hidup.
Rakyatku tidak akan menderita.
Aku mengutukmu ke laut hitam.
Juga di laut.
Naga Agung berada di tempat yang selayaknya.
Dan arus magis kembali.
Yang terpilih akan sering mengunjungi Naga Agung.
Dan untuk Putri Naga?
Ya, itu hanyalah awal dari penemuan jati diri.
jangan lupa like share dan subscribe